Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan Ramadan yang dirahmati Allah.
Setiap manusia tentu punya kesalahan kepada sesamanya.
Dan kesalahan itu manusiawi.
Meski kita akui, memaafkan itu berat.
Karena harus mengalahkan ego pribadi.
Dalam Islam, memaafkan atau mengampuni kesalahan orang lain adalah hal yang mulia.
Dan bahkan Allah puji dalam Al-Quran.
Kata pengampunan sendiri dalam Al-Quran disebut sekitar 200 kali.
Lantas apa yang bisa kita tadaburi dari Quran dan Sunnah terkait memaafkan dan mengampuni ini?
Alhamdulillah sudah hadir bersama saya di studio untuk membahas tema ini.
Gurunda kita semua.
Assalamualaikum Pak.
Baik, alhamdulillah sehat.
Dan tentunya saya ingatkan kembali Anda yang punya pertanyaan.
Silahkan Anda bisa kirimkan melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Langsung saja kita bahas.
Pak Kiai, kenapa Allah memuji orang yang bisa memaafkan orang lain?
Bagaimana kemudian derajat orang pemaaf itu sebetulnya di mata Allah?
saya ingin menjawab pertanyaan
Saya ingin menjawab pertanyaan ini dengan dua hal.
Yang pertama tadi benar, Mbak Eva sudah sampaikan disebutkan ratusan kali.
Semakin banyak disebutkan itu kan menunjukkan semakin istimewa.
Oleh karena itu ketika disebutkan berkali-kali, ini yang menarik di dalam Al-Quran.
Yang pertama yang ingin saya sampaikan, kata-kata afun itu selalu di Quran itu dikaitkan dengan as-sofhah.
Apa sih kaitannya antara afun dengan as-sofhu?
As-sofu itu kan asal sering diartikan dengan berlapang dada.
Kamu maafkan dan kamu berlapang dada atas itu semua.
As-sofhah itu, wal yasfahu itu sama dengan sofhah.
Sofah itu adalah lembaran.
Musofahah itu jabat tangan.
Nah, orang kalau sudah memaafkan, hendaknya dia berjabat tangan.
Itu adalah tanda sudah saling ridho. Maafin ya kesalahan saya, dia jabat tangan.
Kemudian ada sofah, membuka lembaran lagi baru.
Jangan lembaran lama itu dibuka.
Oleh karena itu keistimewaan al-afu yang dipuji oleh Allah itu memaafkan artinya melupakan.
Jadi orang yang nanti mendapatkan afwun minallah itu begitu di akhirat itu langsung.
Nggak ada proses imigrasi lagi ditanya gitu loh.
Dia langsung. Beda kalau orang yang dapat ghufron, maghfirah. Catatannya tetap ada, dosanya ada.
Tetapi nanti oleh Allah ditutup dosa ini.
Bisa jadi dengan syafaat, bisa jadi dengan pahala, bisa jadi dengan rahmat Allah.
Nah, ini keistimewaannya afuun.
Jadi dia digandeng dengan kata waliyasfahu supaya orang kalau sudah memaafkan itu jangan lagi pernah mengungkit-ungkit.
Nah, ini kita sering kan, maafnya iya tapi diungkit.
Apalagi dalam hubungan persahabatan dan pernikahan.
Kadang suaminya pernah salah, yaudah saya maafin.
Nanti ada kejadian apa pun, kesalahan yang lama itu diungkit gitu loh.
Nah, itu tandanya belum memaafkan.
Itu hanya mengampuni.
Mengampuni ya, berarti tidak benar ya istilah memaafkan tapi tidak melupakan. Itu belum memaafkan berarti.
Boleh jadi itu sebagai manusiawi, iya. Tapi kalau Anda mau menjadi manusia yang paripurna, maka itu sudah dilupakan saja.
Nah, itu namanya afun. Sama dengan Nabi Yusuf alaihissalam.
Begitu saudaranya yang 10 ini ya nggak pernah tahu kalau Raja Mesir itu adalah adik yang dulu dia buang.
Itu dia katakan setelah dia tahu.
Kata Nabi Yusuf, tidak perlu kalian minta maaf.
Karena saya sudah memaafkan kalian dulu.
Di dalam kedalaman sumur di mana kalian membuang saya.
Itu kan satu perilaku yang sangat mulia.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Itu ketika datang masuk ke kota Mekah atau bahkan sebelumnya di Taif.
Dia dilempari batu oleh semua.
Itu selalu memaafkan.
Nah, maka sifat maaf ini menjadi sesuatu yang istimewa pada poin yang kedua.
Yang saya sampaikan pada kesempatan ini bahwa orang yang bisa memberi maaf.
Itu hanya orang yang bertakwa kepada Allah.
Ketika Allah bercerita tentang indahnya surga, Allah katakan.
Saya siapkan surga ini buat orang yang bertakwa.
Maka ada pertanyaan dari sahabat.
Siapa Nabi orang yang bertakwa itu?
Nabi kasih di antara kriterianya di surah Ali Imran misalnya ada tiga.
Yang pertama, orang yang berinfak hartanya.
Dia bersedekah itu nggak nunggu kaya.
Kaya, miskin, sehat, sakit, bahagia, susah.
Dia tetap berbagi kepada sesama.
Itu tandanya dia bertakwa kepada Allah.
Orang yang mampu menahan amarah.
Dalam hadis itu Nabi itu bercerita kepada sahabat.
Orang yang hebat, perkasa itu bukan yang menang waktu lomba tinju.
Bukan yang menang waktu bergulat di pasar Ukas di Mekah, kata Nabi.
Orang yang gagah perkasa itu man yamliku nafsah.
Orang yang punya kontrol emosi dengan baik.
Itu tandanya orang yang bertakwa. Wal afina anin nas.
Dia bukan saja menahan amarahnya.
Tapi dia juga melupakan itu semua.
Kata Allah, itulah di antara tanda orang-orang yang bertakwa.
dan allah suka dengan orang yang berbuat baik

Dengan orang yang berbuat baik.
Dan ini.
Gak mudah loh.
Ada Khalifah Harun ar-Rashid itu.
Itu pernah mendapatkan begitu banyak keistimewaan.
Itu dari nasihat budaknya.
Dulu masih ada perbudakan.
Itu ada budaknya.
Tanpa sengaja ketika menyodorkan minuman kepada khalifah ini.
Ini kan bukan pekerjaan terhormat ya.
Artinya ini kalau kita punya pembantu sudah marah marah itu.
Ya, mungkin keluar kata-kata yang tidak pantas.
keluar kata kata yang tidak pantas
Boleh jadi kan dia itu mungkin lapar, mungkin capek.
Itu begitu khalifah.
Khalifah itu apa?
Harun itu mau marah.
Karena bajunya basah.
Di depan orang banyak.
Dan orang-orang yang menahan amarahnya.
Dengar ayat Quran.
Ini khalifah presiden ini ngomong.
Ya sudah, kalau gitu saya tidak marah.
Dia ngomong lagi nih pembantunya nih. Wal afina aninnas.
Kata Harun ar-Rasyid.
Mulai hari ini kamu merdeka.
Itu hanya dimiliki oleh orang orang yang paripurna.
Bayangkan ada pembantu melakukan kesalahan.
Itu berubah menjadi karunia terindah.
Buat budak tadi menjadi merdeka.
Karena dia berhadapan dengan manusia yang dipilih untuk menjadi orang yang baik, kata Allah.
Apa tandanya orang baik?
Di antaranya tidak mudah marah.
Tidak mudah emosi.
Kemudian mampu memaafkan orang.
Saya punya kenalan loh.
Nggak pernah marah.
Satu ketiga saya diajak pergi sama dia.
Kita turunkan karena.
Di tempat acara.
Setelah itu mobil biarlah cari parkir di mana gitu kan.
Nah, setelah cari parkir di mana?
Ya, entah apa yang terjadi.
Teman saya itu nggak bisa menghubungi supirnya.
Dicari-cari, ditelepon, dipanggil, enggak.
Nyaut-nyaut. Sudah panas, keringetan, hampir 1 jam.
Begitu bisa mendapatkan itu.
Ternyata supirnya itu tidur di bawah pohon.

kemudian sinyal handphone memang enggak ada di bawah pohon

Jadi kita muter-muter nyari ketemu.
Saya waktu itu membayangkan dia akan marah, enggak.
Pulanglah. Sampai di rumahnya tuh kita makan bersama, saya tanya.
Kok kamu tadi gak marah?
Kan supir tadi melakukan tindakan yang bodoh ya.
Misalnya harusnya kalau dia mau pindah area, dia harus lihat dulu kan.
Nanti ada sinyal. Ada sinyal atau tidak.
Atau tidak. Kan gitu.
Kalau misalnya tidur, misalnya tidurlah di dekat mobil.
Ini posisinya jauh banget.
Kan dia nggak pinter tuh tandanya.
Itu teman saya jawab.
Kalau dia pintar, saya yang jadi supirnya.
Itu anekdot ya.
Tapi itu menunjukkan kebersihan jiwanya.
Dia tidak mudah marah dan dia mudah memahami kondisi orang lain.
Nah, itu adalah sifat yang kemudian kita katakan betul tema hari ini.
Memaafkan itu bukan sesuatu yang mudah.
Hanya orang yang punya jiwa dan kebersihan hati yang bisa mencapai derajat itu.
Baik. Pak Kiai juga katakan bahwa Allah itu maha pemaaf begitu ya.
Nah, bagaimana kemudian kita bisa mendapatkan maafnya Allah kalau begitu?
Nah, itu juga saya nggak tahu sebenarnya.
Karena kalau saya tahu sudah saya amalkan dari dulu.
Untuk saya mendapatkan ampunan.
Tetapi dari banyak literatur yang kita baca.
Maka untuk mendapatkan ampunan Allah.
Itu yang pertama, kita harus selalu berhusnudzon kepada Allah.
Maka ada doa itu.
Saya selalu punya prasangka yang baik kepada Allah.
Dan prasangka baik itulah yang saya jadikan wasilah dalam hidup.
Senjata yang paling saya andalkan.
Kalau saya bertemu dengan Allah.
Nah, tapi kalau kita sudah berburuk sangka kepada Allah.
Maka yang ada itu selalu buruk.
Tapi kalau saya berbaik sangka kepada Allah.
Maka saya pasti akan selalu ada dalam kondisi.
Di mana saya melihat apa yang datang dari Allah.
Itu menjadi satu kebaikan.
Jadi syarat pertama kita husnudhon kepada Allah.
Ya, misalnya.
Saya terjerembab dan terjerumus ke jurang maksiat.
Tapi kemudian mengakibatkan saya beristighfar kepada Allah.

Katakan, ya Allah, saya terima maksiat itu sebagai karunia dari Engkau.
Karena boleh jadi saya sudah lama tidak duduk bersimpuh dan beristighfar kepadamu.
Gara-gara saya terjerumus kepada jurang maksiat tadi.
Maka saya kembali beristighfar kepada engkau.
Dan saya yakin ya Allah, kesalahan yang saya miliki itu jauh di bawah luasnya ampunan.

Yang menjadi sarana kita untuk yakin.
Dulu ada orang bertanya sama Nabi.
Guru saya Syekh Mutawali Sya'rawi di Mesir itu cerita.
Jadi ada orang bertanya sama Rasulullah itu.
Nabi, nanti nih di akhirat yang jadi hakim siapa?
Malaikat Jibril, engkau apa Allah?
Dijawab itu sama Nabi.
Ya Allah, hari itu.
Alaihissallahu bi ahkamil hakimin kan dalam Quran itu.
Begitu mendengar nama Allah, ini orang langsung teriak. Najautu warabbil Ka'bah.
Kalau Allah yang menghakimi saya nanti.
Saya akan selamat.
Demi Allah nih di depan Ka'bah ngomongnya sama Rasulullah. Nah.
Kata Nabi, loh kok pede banget nih orang. Ya kan?
Apa yang membuatmu yakin dengan itu?
Saya selalu punya keyakinan bahwa maafnya Allah itu seperti lautan yang tak bertepi.
Samudera ampunan itu jauh melebihi daratan maksiat yang saya lakukan.
Kalau Allah akan menghitung dosa saya.
Maka saya minta Allah untuk menghitung ampunannya.
Kalau saya Allah akan menghitung kemaksiatan saya.
Maka saya akan minta Allah menghitung rahmatnya.
Mana yang lebih luas, rahmat Allah apa dosa saya?
Nanti orang ini diampuni sama Allah.
Apa yang menyebabkan orang tadi diampuni sama Allah?
Prasangka yang baik kepada Allah.
Prasangka baik itu kan pasti mendatangkan pahala.
Kalau buruk sangka belum tentu.
Kalau saya berburuk sangka kepada siapa pun, pasti saya ditanya sama Allah.
Kamu kenapa Faiz berburuk sangka sama orang itu?
Tapi Allah gak akan bertanya kepada saya. Lima hasanta.
Kenapa engkau berbaik sangka kepada orang itu?
Apalagi berbaik sangka kepada Allah.
Jadi ini sarana yang pertama.
Untuk mendapatkan ampunan Allah.
Baiklah, kita akan lanjutkan.
Tapi kita harus break dulu.
Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan Ramadan akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan dalam episode.
Memaafkan itu berat.
Dan kita juga sudah memiliki pertanyaan yang masuk dari netizen.
Sebelum kita lanjutkan pembahasan, kita saksikan dulu pertanyaan berikut ini.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Izin bertanya, apa yang Allah janjikan kepada orang yang memberi maaf kepada orang lain?
Terima kasih, Pak Ustadz. Baiklah.
Nah, langsung saja ini kita tanyakan kepada.
Itu janjinya Allah itu banyak dan luar biasa.
Di antaranya itu yang terjadi pada peristiwa Hadisul Ifki.
Berita bohong yang menimpa Ummul Mukminin.
Hoak yang dikatakan bahwa Sayyidah Aisyah itu berselingkuh dengan Sofwan bin Mu'attal.
Itu ketiga, itu berkembang di kota Madinah.
Nah, ini Sayyidina Abu Bakar, ini kan bukan saja sahabat Nabi.
Tapi juga ayahnya Aisyah.
Kan terpukul sekali beliau melihat anak perempuannya, istri Nabi, Nabi sahabatnya digosipkan.
Bahwa keluarga itu Aisyah berselingkuh dengan sahabat Rasulullah.
Nah, kemudian setelah diselidikikan ini kan namanya berita bohong.
Hoak kalau sekarang.
Di antara orang yang ikut menyebarkan hoak itu.
Itu keluarganya Sayyidina Abu Bakar.
Yang setiap bulan itu biasa menerima transferan dari Sayyidina Abu Bakar.
Jadi saudara saudaranya yang miskin itu dibantu setiap bulan.
Ini orang sudah saya bantu tiap hari tega-teganya.
Maka Sayyidina Abu Bakar itu aksama billah.
Sumpah demi Allah, saya gak akan lagi berbuat baik sama dia.
Nggak saya maafkan itu atas kelakuannya.
Di Quran itu diingatkan.
Jangan orang yang baik tadi itu, Sayyidina Abu Bakar.
Itu kemudian bersumpah, memaki-maki, dan kemudian menghentikan kebaikannya.
Maafkan. Kemudian buka lembaran hidup baru.
Apa kamu juga nggak ingin?
Orang tadi kan berharap dimaafkan oleh Sayyidina Abu Bakar.
Sayyidina Abu Bakar juga berharap kan dimaafkan sama Allah.
Semua kita kan punya dosa.
Dan semua kita selalu ingin mendapatkan maaf dari Allah.
Kalau kita menyadari betul betapa indahnya mendapatkan maaf.
Maka keindahan itu kita berikan kepada orang lain.
Maka orang yang memaafkan orang lain.
Itu akan mendapatkan maafnya Allah.
Nah, dari ayat tadi.
Ini cerita guru saya lagi nih.
Mudah-mudahan menjadi pahala beliau yang luar biasa.
Itu pernah ngasih satu pengajian.
Beliau bercerita cara indah Allah memberi maaf kepada dua orang yang bersengketa.
Dan nanti dua-duanya masuk ke dalam surga.
Ada A dengan B.
A mengatakan, ya Allah, B ini banyak menzalimi saya di dunia.
Saya nggak rela dan nggak ridho ya Allah.
Untuk menebus kezalimannya.
Ambil ya Allah pahalanya si A ini buat saya saja.
Kata Allah, pahala dia sudah habis.
Dan hanya ngomong, ya Allah, saya udah gak punya pahala.
Saya memang orang yang banyak dosa sama orang lain.
Udah diambil orang lain.
Kata orang tadi yang B.
Kalau gitu ya Allah, dosa saya saja ya.
Saya bebankan sama dia.
Loh, kamu mau di depan saya mengaku punya dosa?
Kan gitu kan redaksi.
Kemudian kata Allah, kenapa kalian gak berpikir yang lebih bagus dari itu?
Kata orang tadi, apa itu ya Allah?
Orang yang nuntut tadi, yang B ini, kata Allah, coba lihat ke sebelah kanan kamu.
Dia lihat istana yang indah di dalam surga.
Karena nggak mungkin kalau bukan Nabi dapat kayak gitu.
Kata Allah bukan untuk Nabi.
Untuk siapa ya Allah?
Ya siapa saja.
Liman yadfa' thamanahu.
Sesuai dengan NJOP dan harga pasar.
Kata orang tadi, berapa harganya ya Allah?
Kata Allah, harganya kamu maafkan saudaramu.
Dan kamu ajak dia masuk ke surga bersama dengan kamu.
Raditu ya Rabb.
Saya bayar harganya itu sudah.
Yuk kita sama-sama masuk ke dalam surga.
Dan mahalnya sifat pemaaf.
Begitu mulianya sebetulnya menjadi orang yang pemaaf begitu ya.
Makanya di dalam agama itu ya.
Itu lebih banyak perintah memberi maaf loh.
Daripada perintah meminta maaf.
Nah, itu yang ingin saya tanyakan sebetulnya.
Kalau memang begitu mulianya orang yang memberikan maaf.
Bagaimana kemudian dengan orang yang meminta maaf?
Tapi tidak diberikan maaf.
Harus yang dua sisi.
Yang pertama, mungkin proses minta maafnya yang tidak bermartabat.
Kan ada orang minta maaf tapi nggak nyenengin.
Tapi mukanya itu kayak nggak ada penyesalan.
Tentu yang ini masih emosi kan.
Nah, ini harus kita koreksi dari dua sisi.
Meminta maaf itu pekerjaan yang memulia.
Tapi cara meminta maafnya juga harus baik kan.
Nah, kalau dia sudah berusaha untuk meminta maaf.
Kemudian dia tidak dimaafkan.
Dia pasrahkan itu nanti kepada Allah.
Tapi bukan berarti dia berhenti dari usaha.
Bisa jadi kata orang yang tadi.
Gak usah berdebat.
Gak usah juga marah.
Kan di antara sifat yang terpuji itu wal kadhiminal ghaib.
Jangan kita ceramahin dia.
Kamu jadi orang sombong amat.
Gak mau Allah aja.
Tambah dosa baru.
Yang lama belum dimaafkan.
Nambah pulang, kata guru saya.
Doa kepada Allah.
Bukan doa minta ampunan saja.
Ya Allah, bukakan pintu hati orang itu.
Dulu ada penceramah di Arab Saudi.
Bukunya sangat masyur di Indonesia.
Yang jangan bersedih itu loh.
Itu kan pernah jadi bestseller terjemahan.
Nah, di antara yang beliau sampaikan.
Dalam pengajiannya dulu di Riyadh.
Itu beliau pernah bercerita kisah.
Di masa Sayyidina Umar.
Jadi ada orang datang dari desa.
Itu masuk ke kebun orang.
Di kebun itu orang tadi tidur.
Orang tadi tidur.
Tiba-tiba dia melihat ada unta.
Yang punya orang desa tadi.
Yang sudah diikat oleh pemiliknya.
Pemiliknya tidur di situ.
Di samping unta tadi.
Untanya ini jalan-jalan.
Orang yang punya kebun datang.
Ngelihat kebunnya yang mau panen dirusak orang.
Maka untanya dipukul.
Ngelihat untanya dipukul.
Orang yang tidur itu bangun.
Dia membela untanya.
Orang itu mati.
Dibawa kepada Sayyidina Umar kan.
Ya harus dikisos.
Bapak saya dibunuh.
Maka kata Umar, ya sudah.
Maka yang terpidana ini bilang.
Wahai Amirul Mukminin.
Pulang dulu ke rumah.
Kalau bapaknya sudah dihukum mati nih.
Kalau kamu pulang nanti.
Siapa yang jamin?
Kamu balik lagi ke sini.
Saya yang jamin.
Orang ini akan datang.
Abu Dzar tanggung jawab.
Harus nyari seumur hidup nih.
Maka orang itu lepaskan.
Ngasih tahu anaknya.
Kalau saya ini.
Melakukan pidana berat.
Yang mendapat hukuman mati.
Di waktu yang dijanjikan.
Habis asar tuh orang udah nunggu.
3 hari kemudian datang.
Sampai mau maghrib.
Nyari orang tuh DPO nya.
Gimana cara nyarinya.
Kamu datang akhirnya.
Kenapa kamu gak bersembunyi aja?
Kan saya nggak tahu alamatnya.
Orang dulu nggak ada KTP.
Nggak ada GPS.
Nggak ada RT RW.
Kalau kamu mau kabur kan.
Kata orang tadi.
Saya tidak pernah punya urusan.
Dengan engkau, Umar.
Urusan saya dosa membunuh orang itu.
Maka saya harus menjalankan itu.
Bukan karena engkau.
Tapi karena Allah.
Ini orang soleh banget.
Kamu kemarin kok berani tanggung jawab.
Orang yang kamu gak kenal.
Kalau dia kabur kan kamu yang ketempuhan.
Gak apa-apa ya Amirul Mukminin.
Karena saya ingin menjaga rasa persaudaraan.
Jangan sampai orang mengatakan.
Bahwa persaudaraan itu sudah tidak ada.
Mendengar itu semua.
Umar tanya sama anaknya.
Kalau kalian bagaimana?
Itu memberi maaf itu memang.
Luar biasa ya.
Itu adalah sifat.
Yang seperti tema ini.
Tapi itu menjadi.
Ukuran kebaikan seseorang.
Betapa ketika dia afauna.
Maka ketiga tiga orang tadi itu.
Melihat keindahan Islam di sana.
Ada orang yang tetap takut kepada Allah.
Walaupun dia punya kesempatan untuk berlari.
Lolos dan menjauh dari hukum Allah.
Ada orang yang tahu.
Ada resiko besar yang akan dia hadapi.
Tetapi demi menjaga.
Tali silaturahmi dan persaudaraan tadi.
Dia jaga itu.
Dan yang terakhir.
Supaya dikatakan bahwa orang pemberi maaf itu.
Tetap ada sepeninggal Nabi.
Menjadi bagian dari orang-orang yang.
Tadi disebutkan ya.
Baiklah, kita akan.
Kiai, kita akan lanjutkan.
Gapai Kemuliaan Ramadan.
Terima kasih Anda masih menyaksikan.
Gapai Kemuliaan Ramadan.
Memaafkan itu berat.
Kita lanjutkan kembali.
Pembahasan kita bersama.
Kalau kemudian kita sempat mendengar.
Ada anjuran dalam 10 hari.
Bulan Ramadan itu.
Kita dianjurkan untuk membacakan.
Ya itu rahasianya.
Karena kita semua dalam hidup ini.
Semua yang kita persembahkan.
Itu tidak cukup kan?
Untuk menghantarkan kita.
Masuk ke dalam surga.
Maka oleh karena itu kita berharap.
Nanti di akhirat.
Kita bertemu dengan rahmat Allah.
Dulu Ibnu Atta'illah.
Sufi besar di Mesir itu bilang.
Orang yang di akhirat.
Bertemu dengan keadilan Allah.
Itu pasti masuk neraka.
Tapi orang yang di akhirat.
Bertemu dengan rahmat Allah.
Itu pasti akan masuk ke dalam.
Surga.

Kita berharap kita bertemu dengan rahmat Allah.
Rahmat Allah itu kan luas.
Di antara rahmat Allah itu.
Dan maaf dari Allah untuk kita semua.
Seperti yang pernah kita bahas juga.
Di Gapai Kemuliaan Ramadan.
Dilakukan di bulan Ramadan.
Menjelang 10 hari terakhir.
Itu cuma satu kan.
Engkau yang maha memaafkan.
Maka dan engkau yang mencintai.
Wahai Allah yang maha mulia.
Agama itu dalam bahasa Arab.
Hutang itu dalam bahasa Arab.
Tapi beda cara bacanya.
Agama itu adalah pola berinteraksi kan.
Ada yang menghutang.
Oleh karena itu.
Dalam agama dikatakan.
Seperti itu caramu.
Dalam beragama kepada Allah.
Maka seperti itu pula.
Yang akan engkau dapatkan.
Kalau engkau dalam beragama.
Suka meminta maaf.
Kalau engkau rajin.
Memaafkan orang lain.
Kepada orang lain.
Yang membahagiakan orang lain itu.
Dibukanya maaf Allah.
Dan saya mendapatkan itu semua.
Semoga kita termasuk jadi.
Tidak terasa kita sudah sampai.
Di penghujung program.
Gapai Kemuliaan Ramadan.
Semoga apa yang kita bahas hari ini.
Dapat menambah keimanan kita.
Kepada Allah Swt.
Sampai jumpa di Gapai Kemuliaan Ramadan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.